Acara berbagi takjil yang digelar Satlantas Polres Bau-Bau, Sulawesi Tenggara nyaris gagal.
Hal ini karena tak ada satupun warga yang melintas lantaran dikira razia lalu lalu lintas.
Momen kocak terlihat saat anggota Satlantas Polres Bau-Bau, Sulawesi Tenggara.
Hendak berbagi takjil di jalanan.
Para polisi sibuk menyiapkan menu takjil di atas meja dan beberapa anggota lain berdiri di jalan.
Aktivitas ini disangka warga akan melakukan razia sehingga jalanan di depan Satlantas Polres Bau-Bau mendadak sepi.
Kegiatan bagi-bagi takjil ini nyaris gagal.
Beruntung, para pengendara kembali melintas setelah melihat polisi membagikan takjil.
Kegiatan berbagi takjil kemudian terlaksana sambil mengimbau pengendara.
Sasaran kepada pengendara yang sedang melaksanakan ibadah puasa.
Kemudian ketika kami bersama personil lalu lintas Polres Baubau sedang menyusun terkait dengan takjil itu.
Kemungkinan ada yang menilai atau mungkin berprasangka ada kegiatan razia mungkin.
Itu bagi-bagi takjil.
Aksi bagi-bagi takjil ini tak hanya diberikan kepada pengguna jalan saja.
Namun juga diberikan kepada kaum duafa, siswa pesantren dan anak yatim.